Asosiasi driver online menyambangi gedung Dewan untuk mengadukan nasib mereka.
Agar Komisi Perhubungan ataupun juga Komisi Perhubungan dapat menyampaikan aspirasi mereka kepada pemerintah.
Dan membuat payung hukum yang memperjelas aturan ojek online.
Puluhan pengemudi ojek online yang tergabung dalam asosiasi driver online ini.
Menyampaikan aspirasi setelah mencermati peristiwa gesekan antara ojek online.
Dengan angkutan konvensional di sejumlah daerah.
Driver ojek online berharap Komisi 5 DPR dapat menyampaikan aspirasi mereka kepada pemerintah.
Agar dibuat sebuah payung hukum yang jelas seperti revisi Permenhub nomor 32 tahun 2017.
Untuk pengemudi taksi online.
Mereka juga mengeluhkan perlakuan dari perusahaan aplikasi transportasi online.
Yang terkesan merugikan pengemudi ojek online.
Komisi Perhubungan berjanji akan menyampaikan aspirasi mereka kepada Kemenhub.
Dan mengundang.
Perusahaan aplikasi transportasi online untuk berdialog.
Ini bukan hanya suara kami di Jabodetabek.
Tapi suara kami ini, kami sudah ada di Jawa Timur, Sulawesi Selatan.
Bahkan di beberapa jaringan kerja ADO yang berada.
Oleh sebab itu ini adalah merupakan masalah nasional.
Kami sangat mengharapkan perhatian khusus dari pemerintah.
Agar gesekan-gesekan itu tidak terulang lagi.
Karena kembali lagi kami sama-sama anak bangsa.
dan anak anak yang berkembang ke jawa tibur